Sidang perdana kasus dugaan pencemaran nama baik Menko Marves Luhut Panjaitan digelar. Seseorang yang menurut
Di Pengadilan Negeri Jakarta Timur pada Senin pagi. Sidang dihadiri dua terdakwa yang merupakan
Aktivis HAM yakni Haris Azhar dan Fatia Maulidianti. Turut hadir para aktivis yang
Mendukung kedua terdakwa terkait keadilan hak berpendapat. Sidang berisi agenda pembacaan.
Dakwaan secara terpisah, dimulai dengan pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum kepada Haris.
Azhar. Kemudian dilanjutkan kepada Fatia Maulidianti. Isi dakwaan yaitu mengenai penghinaan.
Dan tudingan dalam video dialog Haris dan Fatia di akun YouTube milik Haris dengan 200.
Subscriber pada Agustus 2021. Luhut disebut terlibat dalam polemik bisnis tambang.
Di Papua. Hal ini diduga tidak ada bukti kebenarannya dan belum ada konfirmasi sehingga.
Disebut fitnah yang mencemarkan nama baik. Kedua terdakwa didakwa melanggar pasal yang sama, yaitu
Pasal kombinasi. Kita dakwakan dengan dakwaan kombinasi. Nah, jadi ada dakwaan alternatif dan dakwaan.
Subsidiaritas namanya. Ada 4 pasal. Nah, yang pertama pasal 27 ayat 3 junto pasal 45 ayat 3.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik, junto pasal 50.
Ke 1 KUHP. Junto pasal 55 itu karena ada penyertaan. Jadi Dalam sidang ini, kuasa hukum
Haris dan Fatia mengajukan eksepsi atau keberatan. Kemudian dalam video saya tadi dibilang.
Video nggak menjelaskan soal metodologi, saya jelas dibahas di video. Karena tadi yang dicukil cuma berapa detik aja.
Sidang untuk penyampaian.